Cuaca sekarang sudah agak cerah di Jakarta, ada Gita Miningrum di Kramat Jati, Jakarta Timur.
Gitami, bagaimana kondisi jalanan utama di sana?
Ya, Putri, di Jalan Pondok Gede Raya tempat saya berada saat ini.
Tadinya ketinggian air mencapai 70 cm.
Namun karena cuaca sudah semakin baik, sudah semakin cerah.
Banjir pun juga semakin surut.
Yang tadinya 70 cm kini sudah berkisar antara 40 hingga 50 cm.
Namun kendaraan masih tidak bisa lewat di sini.
Terutama dari Jalan Raya Bogor menuju ke Taman Mini.
Tapi bagi kendaraan yang dari arah Taman Mini menuju ke Jalan Raya Bogor ini diperbolehkan.
Namun khusus bagi kendaraan yang besar saja seperti truk ataupun juga mobil box.
Nah, Anda bisa lihat di belakang saya ada beberapa city car yang terpaksa harus berputar.
Di arah sana kembali ke arah Taman.
Karena memang tidak bisa melewati di sini.
Tadi ada beberapa mobil yang memaksakan diri untuk melewati kebanjiran ini.
Namun akhirnya mobil tersebut kandas dan harus dibantu oleh warga untuk diseberangi.
Di sini juga beberapa warga juga tidak bisa lewat di sini, mereka harus menaiki gerobak.
Yang kemudian gerobak ini menjadi salah satu juga perekonomian.
Di mana untuk setiap kali menyeberang dari arah Taman Mini menuju ke Jalan Raya Bogor ini dikenakan Rp5.000 bagi para warga.
Jadi ini kayak ada perekonomian baru di Jalan Pondok Gede Raya sejak banjir dini hari tadi.
Putri dan Budi.
Baik, baik. Terima kasih. Gita Miningrum dari.